Aku capek sekali.
Itu dia Gusti Prabu.
Mereka ada di sana.
Mungkin kalian sudah lelah.
Biarkan aku menggantikan kalian.
Tidak usah, Nimas.
Aku pun masih kuat juga nih, Mas.
Warahmatullahi wabarakatuh. Dan para abdi.
Kau pasti belum menemukan.
Aku sudah berusaha.
Mereka menghilang terlalu cepat.
Kau memang tidak dapat diandalkan.
Kau tidak akan dapat lari.
Yang ke-12 ya mah, Amin.
Argadana sudah mengetahui.
Di mana keberadaan Gusti Prabu Siliwangi?
Kenapa mesti 12?
Atuh nggak ada yang 11,5 cilakanya.
Ini mah harus pas.
Ayo tuh kalau gitu mah.
Aku sampai di Gunung Semeru.
Menunjukkan di mana keberadaan bujangan emas itu.
kau telah memasuki
Aku
Aku harus melanjutkan perjalananku.
Raden, sebaiknya kita beristirahat dulu. Wak.
Lelah, Raden. Tidak bisa, Wun. Kita beristirahat terlalu lama.
Kita harus mencari menjangan emas itu.
Kita harus melanjutkan pencarian kita untuk mencari menjangan emas itu.
Keponakanku, Wak rasa.
Ini benar-benar sangat percuma.
Tidak ada gunanya.
Firasat Uwa mengatakan.
Kalau ayahandamu Rai Prabu.
Siliwangi.
Tidak akan pernah bisa selamat.
Jadi untuk apa keponakanku?
Untuk mencari menjangan emas.
Tidak bisa, Wak.
Menjangan emas itu adalah satu-satunya obat untuk Ayahanda Prabu.
Aku ingin kesembuhannya, Wak.
Tak ada yang lain.
Kamu jangan keras kepala.
Kita menyiapkan tenaga.
Untuk merebut tahta kerajaan.
Pajajaran dari si pengecut.
Jika Awa tidak mau mencarinya bersamaku.
Aku mampu mencarinya sendiri.
Tidak butuh bantuanmu.
Anak ini sungguh keras kepala.
Dia benar-benar mirip dengan ibunya.
Aku harus mencegah anak ini.
Aku tidak ingin membuang tenagaku.
Untuk hal yang sia-sia.
Keponakanku, maafkan Uak Prabumu ini. Uak.
Terpaksa melakukan ini.
Kebaikanmu sendiri.
Aku capek sekali.
Itu dia Gusti Prabu.
Mereka ada di sana.
Mungkin kalian sudah lelah.
Biarkan aku menggantikan kalian.
Tidak usah, Nimas.
Aku pun masih kuat juga nih, Mas.
Apa sebaiknya kita mencari tempat yang lebih aman?
Aku takut kalian akan sakit.
Sebaiknya kita harus terus berjalan.
Hari sudah semakin malam.
Tunggu apa lagi?
Ayo kita berangkat sekarang juga.
Tunggu, Gusti Prabu.
Ada apa lagi, Mahesa?
Kenapa kita harus lari, Gusti Prabu?
Mereka sudah dekat.
Dan mereka tidak mungkin lolos dari kita.
Kau benar-benar menyusahkanku, Mahesa.
Tidak, tidak, tidak.
Gusti Prabu sangat salah.
Aku adalah.
Orang yang paling berjasa.
Aku sudah berhasil.
Mengetahui keberadaan Siliwangi.
Kau memang sungguh pandai bersilat lidah.
Kita harus terbang. Eh, emangnya helikopter make nu kieu?
Nyangkut. Aduh, kumaha tuh? Kalau gitu mah ayo kita susul aja.
Tuh, kamu jangan pengecut.
Nyusul kumaha kamu teh pengen mati?
Kamu teh ke sana.
Kamu mah sieunan lah.
Mau apa kamu datang ke sini?
Apa kamu mau mengantar nyawa kamu sendiri?
Kalau begitu, ayo hadapi aku.